Papa lihat aku nanti, Ma. Mama cepat sembuh ya, Ma ya. Sebentar lagi aku akan nikah sama Sakti. Yaudah, selamat ya buat kalian berdua. Ayo, ayo. Raka. Dan Raka kayaknya sekarang Raka bener-bener
Udah gak peduli lagi sama aku. Apa iya ya? Apa aku sanggup? Apa aku bisa aku nikah sama orang yang aku gak cinta sama sekali?
I punya baby bala-bala so begitu sedih.
Tertekan sekali dia harus nikah sama Sakti.
Tapi apa yang harus I lakukan coba?
I kan jadi nyesel dulu pernah maksa dia untuk tunangan sama Sakti.
Tapi sekarang I nggak bisa berbuat apa-apa, I.
And I ini benar-benar ibu yang gak berguna, I.